Orang ditemukan reaktif saat rapid test terhadap hampir 250 petugas PMI, BPBD, serta aparatur sipil negara Pemkab Sleman Daerah Istimewa Yogyakarta pada Sabtu siang.
Petugas PMI dan BPBD menjalani rapid test massal setelah menangani kasus klaster pusat perbelanjaan Indogrosir.
Selain mereka, petugas juga melakukan rapid test terhadap ASN yang pergi ke Indogrosir untuk berbagai keperluan.
Para ASN yang menjalani rapid test berkunjung ke pusat perbelanjaan Indogrosir antara 19 April hingga 4 Mei lalu.
Dari 249 orang yang menjalani rapid test, sebanyak 128 orang adalah ASN, 67 petugas BPBD, dan 54 PMI.
Sebanyak 14 orang diketahui reaktif.
Mereka terdiri dari 7 orang ASN, 2 petugas BPBD, dan 5 petugas lapangan PMI.
Mereka akan dikarantina di asrama haji transit.
Yogyakarta dan menjalani tes swab untuk memastikan kondisinya. Dilaksanakan rapid test massal.
Untuk ASN Pemkab Sleman, dan selain ASN juga ada PMI dan teman-teman dari BPBD yang mereka adalah bertugas di lapangan.
Jadi teman-teman ASN ini kebetulan pada periode tanggal 19 April sampai tanggal 4 Mei ini.
Yang berkunjung ke pusat grosir.